Muhammad Kenzi Alvaro, bayi berusia 16 bulan penderita obesitas di Kampung Tambun Permata.
Desa Pusaka Rakyat Bekasi, Jawa Barat, hanya bisa berbaring di atas kursi.
Sesekali, Ibunda Kenzi membawanya keluar rumah untuk mendapatkan udara segar.
Ditemui Rabu siang, Fitria, ibunda Kenzi, mengaku telah berupaya mengembalikan bobot tubuh Kenzi.
Agar kembali ke bobot normal seperti anak pada umumnya.
Putra keempat pasangan Fitria dan Sofian ini pun telah dibawa ke salah satu rumah sakit swasta.
Untuk mendapatkan konsultasi medis.
Rencananya, Kenzi akan kembali dibawa ke rumah sakit pada Jumat mendatang.
Untuk menjalani pemeriksaan medis.
Fitria menyebut tak ada yang aneh dari porsi makan sang putra.
Semuanya normal layaknya bayi seusianya.
nggak apa apa gitu maksudnya makan sehari dua kali doang
Sehari 2 kali doang. Tuh buburnya segini doang tuh.
Ada mungkin ada obat.
Obatan khusus, Bu, dari rumah sakit atau gimana?
Saat dilahirkan, berat badan Kenzi 4 kg dengan panjang 50 cm, masih normal seperti bayi pada umumnya.
Namun, di usia 6 bulan, berat badan Kenzi semakin bertambah.
Di usia 16 bulan, kini berat badannya mencapai 27 kg.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.